Kakak turun dulu. Kaki, kaki, kaki.
Pengurusan keberangkatan jenazah almarhumah dari Jakarta, Palembang, terus ke Kerinci, alhamdulillah sudah.
Sampai dengan selamat di tempat rumah duka. Dan juga perlu juga kami dari pihak keluarga dengan penuh.
Untuk menerima musibah ini dan segala sesuatu pun kami dari pihak keluarga sudah memaafkan dan kita ikhlas.